Di tengah ramainya kenaikan BBM, seorang pria tak dikenal di Cirebon, Jawa Barat mencoba membakar salah satu mesin SPBU yang tengah mengisi BBM kendaraan pada Kamis pagi.
Beruntung api cepat dipadamkan karyawan atau operator SPBU.
Detik-detik seorang tak dikenal mencoba membakar salah satu mesin pengisian BBM di SPBU Kabupaten Cirebon, Jawa Barat terekam CCTV pada Kamis pagi.
Tampak sebelumnya, pria tersebut mengamati sejumlah kendaraan yang antri mengisi BBM di jalur Pertalite.
Namun tiba-tiba pria tersebut menyalakan korek api kayu dan melemparkannya ke tangki motor yang tengah diisi BBM.
Sehingga api sempat menyala di bagian selang mesin pengisian.
Beruntung petugas berhasil memadamkan api sehingga tidak membesar.
Petugas SPBU kemudian menangkap pelaku yang mencoba kabur dan menyerahkannya ke Polres Cirebon Kota.
Belum diketahui motivasi pelaku membakar mesin pengisi BBM di SPBU. Bukannya sempat nyala. Nah, kita nggak sama.
Tersangka nih, kita matikan dulu nih pemadam. Karena yang start sebelahnya nih turbo.